Pemerintah Indonesia mulai melakukan tes massal COVID-19.
Tes massal dilakukan untuk mendeteksi dan menekan persebaran COVID-19.
Pemerintah Indonesia memilih melakukan tes massal untuk menekan laju persebaran COVID-19.
Tes masal yang dipilih Indonesia adalah deteksi antibodi imunoglobulin dengan pengambilan sampel darah.
Hasil tes bisa diketahui dalam waktu 15 hingga 20 menit.
Sekalipun masal, tes ini bukan untuk semua orang.
Pemerintah melakukan tes massal kepada mereka yang memiliki potensi terpapar tinggi.
Siapa saja mereka?
Misalnya A dinyatakan positif COVID-19.
Pemerintah lalu mendata ke mana saja A beraktivitas selama 14 hari terakhir.
Nah, orang-orang yang pernah melakukan kontak dengan A inilah.
Yang akan mengikuti.
Tes massal.
Mereka yang hasil imunoglobinnya positif akan menjalani tes lanjutan yaitu swab.
Dengan mengambil sampel cairan di tenggorokan bagian belakang.
Dan dilakukan tes reaksi berantai atau PCR test.
Menurut pemerintah, ada 600 ribu hingga 700 ribu orang yang rawan terinfeksi.
Pemerintah mengaku sudah menyiapkan 1 juta alat tes yang diimpor dari Tiongkok.
Tak bisa berdiri sendiri, pemerintah juga gencar mengimbau masyarakat.
Untuk menjaga jarak dan berdiam di rumah untuk menekan laju persebaran virus corona.